Tak ada catatan resmi kapan dan siapa yang menemukan sate Padang.
Literatur menyebut sate Padang berasal dari kota Padang Panjang.
Yang kemudian berkembang hingga ke berbagai daerah di Sumatera Barat.
Perbedaan sate Padang antar daerah sendiri bisa dilihat.
Dari warna dan tekstur kuah yang identik kental serta rasa yang kaya rempah.
Salah satunya yakni sate danguang danguang.
Yang memakai nama sebuah kampung di Kabupaten 50 Kota.
Sate ini memiliki ciri khas bumbu berwarna kuning.
Karena menggunakan campuran kunyit yang cukup banyak.
Ini adalah sate danggong-danggong.
Di mana sama seperti sate Padang umumnya, kuahnya kuning.
Namun yang membedakan adalah
Cita rasanya banyak asam ya daun sagon. Itu bumbunya.
Terasa sangat kuat sekali.
Dari dataran tinggi, mari kita ke wilayah pesisir Kota Padang.
Untuk mengenal sate lokan yang berasal dari daerah Pariaman.
Ciri khas bumbu sate Padang di wilayah ini berwarna merah.
Dikarenakan menggunakan campuran cabai merah yang cukup banyak.
Sementara dagingnya menggunakan lokan.
Yakni sejenis kerang bercangkang hitam.
Yang habitatnya berada.

untuk mencari tempat yang terbaik di luar negara

Terbuat dari rebusan tepung beras dan beragam rempah-rempah.
Aneka rempah dimasukkan ke dalam panci berisi air.
Lalu masukkan rempah tambahan.
Seperti serai, lengkuas, dan seledri.
Jika ingin menghasilkan rasa gurih yang lebih kuat,
Tambahkan kelapa yang telah disangrai.
Saat kuah mendidih dan mengental.
Untuk melengkapi tampilan dan cita rasa khas Padang,
Ditambahkan pula bawang goreng, ketupat atau kerupuk kulit.
Enak, pedas.
Ya, karena ciri khas itu pedas. Yang biasanya taunya sate Padang sate apa? Sate.
Biasanya kayak gitu sih. Ho.
cuma memang agak penyaunya lebih beda dari daging
Lebih beda dari daging.

Umumnya, sajian sate Padang menggunakan daging sapi atau kerbau.
namun tak sedikit pula kedai di kawasan padang
Tak sedikit pula kedai di kawasan Padang.
Menggunakan daging kerang hingga ayam.
Tidak hanya berada di Sumatera Barat,
Kini sate Padang sudah tersebar di seluruh
kini sate padang sudah tersebar di seluruh nusantara
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.